Saudara, bergulirnya kembali kasus pembunuhan Vina dan Eki.
Menguak berbagai kejanggalan yang terus bermunculan.
Kasus yang telah 8 tahun tenggelam ini kembali mencuat.
Dengan setumpuk kontroversi, di antaranya soal kejanggalan.
Dalam penetapan nama-nama DPO.
Kejanggalan dalam penyelidikan kasus kematian Vina dan Eki.
Mulai terkuak satu persatu.
Salah satu kejanggalan yang baru-baru ini mencuat adalah.
Pengakuan dari salah satu terpidana bernama Rivaldi Aditya Wardana alias Ucil.
Kuasa hukum Rivaldi, Cindy Sembiring, menyebut.
Pada tahun 2016, kasus kematian Vina dan Eki.
Awalnya melibatkan 4 DPO, yakni Pegi alias Perong, Andika, Andi, dan Dhani.
Namun menurut Cindy, salah satu DPO atas nama Andika.
Tiba-tiba diganti oleh Rivaldi yang kemudian ditangkap sampai hari ini.
Ia menyebut Rivaldi sebagai Andika adalah ayah dari Eki.
Yakni Iptu Rudiana yang saat itu turun langsung menangani kasus pembunuhan.
Bentuknya seperti apa kami tidak tahu, tapi di dalam BAP-nya Parudiana tertulis mereka itu semuanya tinggal di Banjarwangunan, ya, bukan yang saat ini Peggy itu yang tertangkap di Desa Talun.
Nah, kenapa DPO saat ini tuh menjadinya 3?
Karena dianggap Rivaldi itu yang menjadi Andika.
Padahal Rivaldi itu bukan nama Andika.
Rivaldi itu Aditya Wardana alias Ucil, dipanggil sama teman-teman sekitarnya.
Dan ditangkap sebelum Sebelum tanggal 31.
Rivaldi sudah ditangkap tapi dengan kasus yang berbeda.
Sebelumnya, terpidana kasus ini,
Saka Tatal juga menyebut dirinya korban salah tangkap.
Dia bahkan bilang disiksa polisi agar mengaku sebagai pembunuh Vina.
Pas baru nyampe mau nganterin motor udah ada polisi.
Saya datengin, saya kan ke situ niat cuma nganterin motor.
Malah saya ikut ditangkap juga tanpa sebab apa pun.
Nyampe di Polresta, saya langsung dipukulin.
Suruh mengakui apa yang bukan saya lakukan.
Saya dipukulin, dipijekin, disiksa segala macam.
Yang mukulin, yang nyetrum itu anggota polisi semua.
Tapi kita nggak tahu namanya.
Kenapa ngaku? Apa nggak kuat? Apa gimana? Apa gimana?
Akhirnya ngaku juga itu karena terpaksa.
Udah nggak kuat lagi.
Terkait ini, Komnas HAM menyatakan pernah mendapat laporan dari kuasa hukum Saka pada 2016 lalu.
Komnas HAM juga telah meminta penjelasan dari Polda Jabar pada Januari 2020.
Namun tidak menerima balasan dari Polda Jabar.
Uli menyatakan telah kembali berkoordinasi dengan Polda Jabar pada awal Mei lalu.
untuk kembali menindaklanjuti kasus ini.
Terkait dengan aduan mereka, pertama terbatasnya akses keluarga dan kuasa hukum untuk menemui para tersangka termasuk Sakal.
Yang kedua memang terkait dengan dugaan adanya penyiksaan ketika proses penyelidikan dan atau penyidikan.
Nah, kemudian ketika kasus ini viral, sebenarnya kami juga sudah berkoordinasi dengan Polda Jabar.
Kami ingin minta keterangan informasi terkait tindak lanjut penanganan 3 DPO tersebut.
Nah, itu yang sedang kami dalami.
Lalu, bisakah kejanggalan penyelidikan kasus ini terbukti?
Akan ke mana kasus ini bermuara?